Warga RT 19 Dusun Keman, Kecamatan Dendang, Kabupaten Tanjung Jabung Timur, Jambi,
Menemukan seekor buaya muara sepanjang 4,5 meter.
Buaya itu terjebak di parit primer dan ditemukan Rabu pagi.
Setelah seorang warga curiga dengan gonggongan anjing.
Warga beramai-ramai mengamankan buaya agar tidak menimbulkan korban.
Dan diserahkan ke BKSDA untuk dibawa ke tempat penitipan satwa di Provinsi Jambi.
Di daerah ini banyak terdapat buaya dan sudah memakan korban manusia.
Dari mulai Dusun Kemangan sampai Dusun Tengah memang sering muncul buaya.
Apalagi yang di jalur 2 di Dusun Kemang itu memang sarangnya nian.
Kalau dulu sudah ada 4 orang yang dimakan sama buaya. Makan buaya. Iya.
Yang dua bisa terselamatkan, yang dua hilang.
Selama hampir sepekan, serangan Tomcat menyerang kampung Bloksong.
Desa Pabean Udik, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Biasanya serangan tomcat ini masuk rumah-rumah warga pada mulai tengah malam.
Di saat warga tengah tertidur.
Petugas BPBD Indramayu pun turun tangan untuk membantu upaya membasmi serangan tomcat.
Petugas melakukan penyemprotan pada malam hari.
Di mana tomcat-tomcat ini bermunculan di beberapa rumah warga.
pertanyaan yang diperlukan adalah
Serangan tomcat ini menyebabkan
pertanyaan yang diperlukan adalah apakah serangan tomcat ini akan menyebabkan penyemprotan

CNN Indonesia.